Iya, ada kata pepatah, kasih sayang ibu pada anaknya memang tidak terbatas.
Hal itu bahkan terjadi pada binatang, Budi.
Betul, seperti yang terjadi di kebun binatang Memphis, Amerika Serikat.
Ketika seekor orang utan ini ya Pak, yang betina begitu gembira bertemu kembali dengan anaknya yang masih bayi.
Keduanya sempat dipisahkan selama 11 hari setelah sang ibu yang bernama.
Ini ibunya bernama Jahe Eva melahirkan bayinya tersebut.
Secara sesar. Dalam rekaman video dari kebun binatang Memphis terlihat Jahe langsung mengendong dan memeluk sang bayi saat keduanya bertemu.
Layaknya seorang ibu yang merindukan anaknya.
Jahe tampak sangat bahagia dan tidak mau melepaskan anaknya.
Iya, petugas kebun binatang menghargai peristiwa ini dan membiarkan Jahe merawat anaknya selama 24 jam.
Dan hingga saat ini sang bayi orang utan belum diberi nama.